Kota Bandung memang menjadi magnet bagi wisatawan. Salah satu daya tariknya yakni taman-taman cantiknya.
Seperti yang terletak di kawasan Jalan Cikapundung Timur, yakni Plaza Cikapundung River Spot.
Di atas lahan seluas 80 meter ini ada air mancur yang menarik minat warga.
Air mancur setinggi setengah sampai 2 meter ini dapat dinikmati selama 3 menit pada pukul 7 sampai 10 pagi dan malam.
Selain itu, air mancur juga dapat dijadikan latar untuk berswafoto.
Plaza Cikapundung River Spot ini dilengkapi dengan fasilitas kursi warna biru dan merah yang menarik perhatian.
Sayangnya, kursi sebagian sudah mulai rusak.
Berbeda dengan Cikapundung River Spot yang unggul dengan air mancurnya, ada pula taman lain yang cocok untuk bersuah foto yakni Peta Park.
Memiliki luas 7.500 meter, taman yang baru dibuka.
Kurang dari setahun ini menyuguhkan kesegaran lapangan luas, penuh rumput hijau dan aneka bunga.
Petak Park ini sebetulnya untuk quality time ya, ngumpul untuk keluarga gitu kan.
Keluarga zaman sekarang tuh suami istri kerja.
Sekalinya punya waktu, anaknya kadang diajak jalannya ke mall gitu.
Kalau di sini dia jadi anak-anak sesungguhnya, dia bisa lari-lari, dia jatuh-jatuh di rumput aman, bisa main pasir.
Terinspirasi dari salah satu taman di Australia, Peta Park tampil cantik dengan aneka ragam tanaman.
Yang bisa menjadi latar berfoto selfie.
Pengen tahu isinya apa, saya ngeliat di sosmed isinya lumayan bagus sih.
Pengen coba aja ya, baru tahu ada tempat di sini.
Terus kesannya gimana nih, Mas?
Kesannya ya baru pertama jadi belum ada kesan apa-apa sih, cuman ya kayaknya rame gitu.
Bagi pengunjung anak-anak disediakan wahana bermain seperti
Ini dia tulisan Peta Park yang dirangkai dari 3 jenis tanaman, yaitu tanaman pakis, tanaman ilalang, juga tanaman bromelia.
Dan spot tulisan Petapak ini merupakan salah satu tempat yang sangat memiliki daya tarik untuk berselfie ria.